Hilang kendali saat memacu kendaraannya di sebuah tanjakan.
Sebuah truk di Kota Banjar hampir terperosok ke dalam jurang.
Beruntung badan truk tertahan sebuah pohon besar sehingga laju truk terhenti tepat di tepi jurang.
Kecelakaan tunggal ini terjadi di Tanjakan Cirewog, Kota Banjar, Minggu pagi.
Truk pengangkut pasir ini terperosok ke jurang sedalam 5 meter.
Sebelumnya truk sempat terbalik beberapa kali hingga menyebabkan badan truk ringsek.
Beruntung laju truk terhenti oleh sebuah pohon besar di tepi jurang sehingga truk tidak lebih jauh terjun ke dasar jurang.
Sopir truk lolos dari maut namun terluka ringan dan trauma usai kejadian.
Deden Rahadian, Banjar.